Duh, Mama bakalan tahu dong kalau papinya Reva itu suaminya Adriana.
Terserah mama deh, mana baiknya.
Yaudah kayak gitu baru namanya cocok.
Pak, udah jam segini sih kayaknya Boy harus berangkat sekolah deh.
Tunggu, Boy. Jamnya bagus, Boy.
Dadah, Ma. Assalamualaikum, Ma.
Handphone nak, buat mama aja.
Jangan, Ma. Bahaya.
Iya, ngelatih tangan gue nih. Dada gue masih sakit banget.
Jer, kebetulan gue mau ngomong.
Gue tuh masih penasaran banget sama orang yang udah nolongin si Alex waktu itu.
Sekarang lo kerahin semua anak-anak Spider.
Terutama si Alex.
Gue pengen tahu.
Terus kalau sampai tuh orang muncul lagi gimana?
Gue hadapin dia.
Sekarang lu kumpulin semua anak Spider.
Kita ketemu di tempat latihannya Rey.
Udah, kalian udah pada ngerjain PA belum?
Udah lah.
Hari gini ngerjain PR lo masih aja.
Tahu, gue juga udah lah.
Gue sih udah.
Emangnya lo belum?
Oh, bukan, bukannya belum.
Tapi gue udah gak ngerti nih.
Duh, alasan lo ada aja emang ya.
Udah, ntar mendingan gue ajarin.
Baik hati banget sih.
Cantik tumben ah.
Eh, guys, guys, tunggu, tunggu.
Tumben Raya dateng duluan.
Kok dia kelihatan kayak murung gitu ya?
Apa jangan-jangan dia lagi ada masalah kali ya?
Girls, denger nih ya.
Sekarang lo semua harus ke sana, terus udah gitu tepok dia, bikin dia sadar. Hati-hati kalau dia bengong lama-lama nanti kemasukan jin, gak boleh itu. Lo kali Mel jinnya.

Rai.
Kenapa kok malah bengong kayak gitu? Yuk, lo lagi kenapa sih, Ray? Sedih ya? Gue gak apa-apa kok. Dia.
Ya, biar sekalian beban di lo nya kurang, oke? Ya, kenapa? Udah lah, Ray. Cerita aja.

Lo yang tenang dulu, Ray.
Bisa aja mungkin Mondi lagi.
Ngomong putus gitu. Jadi.

Itulah, gue juga lagi males.

Kejar, Den. Ayo, Den.
yang beneran lo

sampai jumpa di video selanjutnya
Wah.
kayaknya mereka mau ngejar kita
Wah.
Nih saya bawain lontong sayur buat kamu.
Ibu kok hari ini kayak ceria banget, seneng banget, mukanya berbinar-binar gitu.
Soalnya semalam Mondi udah bilang ke saya untuk segera menentukan tanggal pernikahan saya sama Akang Abah.
Hah? Nikah, Bu?
Kok kamu kaget gitu sih, Nat?
Enggak sih, soalnya selama ini kan ibu sendiri, jadi aku kaget aja denger ibu mau nikah.
Oh ya, namanya kan juga jodoh, kan nggak ada yang tahu.
Saya doain kamu cepet dapet jodoh juga ya.
Kasian Mondi dong kalau kayak gini.
Pasti Mondi bakalan putus sama Raya.
Sampai jumpa.